Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman mengingatkan peserta pemilu, khususnya calon legislatif, untuk tidak melakukan serangan fajar jelang hari pemungutan suara.
KPU menegaskan hal itu masuk dalam kategori pelanggaran pidana pemilu.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan KPU terus melakukan sosialisasi berupa imbauan agar tidak melakukan serangan fajar jelang hari pemungutan suara.
Hal itu tertuang dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Dalam pasal 1515 diatur setiap orang yang dengan sengaja menjanjikan atau memberikan uang kepada pemilih untuk memilih peserta pemilu tertentu akan dipidana penjara maksimal 3 tahun dan denda paling banyak 36 juta rupiah.
KPU tegaskan setiap peserta pemilu dilarang lakukan politik uang dalam bentuk apa pun.
Serangan fajar, dilarang melakukan money politics, dilarang melakukan penyebaran fitnah, penyebaran hoax.
Itu kan sudah jelas itu di slogannya KPU.
PKPU juga ada ya?
Ya adalah, money politik itu pidana.